Usai diputuskan hari Idul Fitri jatuh besok,
Warga Makassar, Sulawesi Selatan merayakan malam takbiran dengan pawai obor.
Pawai obor ini, saudara, diikuti rombongan warga dari 15 kecamatan.
Pemerintah Kota Makassar menggelar pawai obor untuk memeriahkan malam takbiran.
Bulan suci Ramadan 1445 Hijriah.
Pawai berlangsung mulai dari Masjid 99 Kubah.
Ke Masjid Terapung Amirul Mukminin yang berada di sekitar Pantai Losari.
Pura Mangkunegaran Solo menggelar kirap obor merayakan malam takbiran.
Acara ini akan dihadiri langsung Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegoro X.
Dan Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Kirap akan dilaksanakan mulai dari Masjid Al-Wusto Mangkunegaran.
Warga mulai memenuhi alun-alun kota Garut, Jawa Barat untuk merayakan malam takbiran.
Polisi dan pemerintah Kota Garut meminta warga tidak menggelar takbir keliling.

Ramadan 1445 Hijriah. Tujuan pawai ini adalah untuk membangun
Suasana Kampung Ramadan untuk dibawa ke Kota Makassar agar kita bisa bernostalgia kembali.
Saudara, kalau dari pantauan kami tadi pada pukul 8.
Lewat 15 waktu Indonesia Tengah sebenarnya sudah banyak sekali masyarakat yang berbondong-bondong.
Datang ke tempat saya melaporkan saat ini, yakni di kawasan Lego-Lego.
Mereka didominasi oleh baju putih dan juga sudah siap membawa obor masing-masing.
Tadi kami pantau juga sudah ada yang melakukan uji coba menyalakan obornya.
Ada juga suara-suara mulai dari suara beduk, suara rebana dicampur dengan suara tamborin.
Jadi sangat meriah sekali suasananya, saudara.
Dan mereka juga sudah melakukan uji coba agar nantinya ketika pawai berlangsung.
Itu bisa dapat berjalan dengan lancar.
Dan pada sore tadi, saudara, sebenarnya hujan deras terus berlangsung hingga saat ini.
Dapat Anda saksikan di belakang saya, hujan deras masih saja mengguyur Kota Makassar.
Namun itu tidak menyurutkan semangat dari masyarakat Kota Makassar dalam mengikuti malam takbiran.
untuk bulan suci ramadhan seribu empat ratus empat puluh lima hijri ya tadi
Di malam takbiran ini, saudara, juga pawai obor itu dijalankan di starting pointnya itu.
Dari Masjid 99 Kubah Kota Makassar dan berjalan kurang lebih 1,5 km sampai ke titik garis finish.
Yang berlokasi di salah satu ikon yang ada di Kota Makassar juga, yakni di Masjid Terapung Amirul Mukminin.
Dari pantauan kami ada sebanyak 15 kecamatan di Kota Makassar dengan lebih dari
5.000 anggota bersiap-siap mengadakan pawai obor.
Sesaat lagi ini masih menunggu hujan reda, saudara.
Dan untuk mengantisipasi kemacetan juga sudah dipersiapkan titik-titik lokasi parkir di sekitar kawasan Center Point of Indonesia.
Mulai dari area Wisma Negara dan juga di Tugu Komodo Center Point of Indonesia.
Buat Anda juga yang ingin nanti menyaksikan malam takbiran juga bisa memarkir kendaraan di area Jalan Taman Gajah.
Di Jalan Joseph Latumahina.
Diharapkan juga malam takbiran ini bisa memperbanyak amalan agar mendapat berkah dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan saudara, Pura Mangkunegaran Solo menggelar kirap obor untuk merayakan malam takbiran Idul Fitri 1445 Hijriah.
Widi Nugroho, jurnalis Kompas TV akan melaporkan untuk Anda.
Widi, bagaimana kemeriahan di sana?
Ya, sudah saudara, saat ini peserta kirap dari Pura Mangkunegaran sudah berada
Di depan Masjid Augusto untuk menata barisan, menata iring-iringan kirap.
Nantinya akan berjalan mengelilingi Pura Mangkunegaran.
Dan nantinya akan berhenti di Pamedan Pura Mangkunegaran.
Ini merupakan kirap pertama kali yang diselenggarakan oleh Pura Mangkunegaran.
Artinya sebelum-sebelumnya belum pernah ada.
Dipadukan dengan kirap obor di malam takbiran.
Biasanya Pura Mangkunegaran hanya menggelar tradisi jaburan dan tumpengan sebagai wujud syukur.
Setelah sebulan penuh berpuasa, umat Islam merayakan kemenangan di hari.
Dan khusus untuk tahun ini, Pura Mangkunegaran mulai menyelenggarakan kirap obor.
Yang nantinya diharapkan akan membawa dampak positif bagi masyarakat di sekitar Pura Mangkunegaran.
Karena memang ini diikuti tidak hanya oleh abdi dalam.
Tadi juga pengurus Masjid Al Wusto dan juga warga di sekitar Pura Mangkunegaran.
Dan ini akan menjadi destinasi wisata baru nantinya.
Setiap kali menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Di mana nantinya peserta kirap mengenakan baju adat.
Dan juga berjalan seperti layaknya.
Saat kirap pusaka pada malam satu Suro.
Dan saat ini juga sudah mulai ditata barisan di belakang saya.
Mulai dari prajurit dari Pura Mangkunegaran.
Dan juga warga sekitar yang nantinya akan mengikuti prosesi kirap.
Dan nantinya akan ada acara dipimpin langsung oleh penguasa Pura Mangkunegaran.
Baik, terima kasih Widi Nugroho dari Solo, Jawa Tengah.
Kita akan pantau bagaimana malam takbiran di alun-alun Garut, Jawa Barat.
Abel, bisa digambarkan bagaimana suasana malam takbiran di alun-alun Garut?
Selamat malam Cindy dan juga saudara.
Untuk saat ini takbiran di alun-alun Garut atau di Masjid Agung.
Bisa terasa sekali ketika saya berada di alun-alun ini.
Banyak sekali keluarga yang berada di sini.
Untuk menikmati malam takbiran.
Tetapi memang untuk masjid sendiri.
Ini nanti akan dipersiapkan juga untuk sholat id besok pagi.
Di mana tidak hanya di masjid saja.
Tapi di alun-alun dan juga jalan raya sekitarnya.
Ini juga nanti akan disterilisasi atau dibersihkan.
Disucikan terlebih dahulu sebelum besok digunakan untuk sholat Id bersama.
Tetapi untuk saat ini, Cindy dan juga saudara,
Saya bisa merasakan bagaimana takbir berkumandang dan.
Pasti kerinduan dengan keluarga sangat terasa.
Terima kasih Abel Insani yang sangat terharu.
Ketika melaporkan malam takbiran di alun-alun Garut, Jawa Barat.
Dan juga terima kasih kepada Widi Nugroho dan Linda Wirawan.
Yang melaporkan dari Solo dan Makassar, Sulawesi Selatan.